Naya, exit tol Colomadu ini kan menjadi jalur Solo Yogyakarta yang dioperasikan secara fungsional.
Tentunya memberikan kemudahan bagi para pemudik untuk langsung menuju ke Klaten ataupun Yogyakarta.
Dari pantauan Anda malam ini, apakah ada terjadi kepadatan kendaraan di exit tol Colomadu ini?
Ya, selamat malam Taufik dan juga pemirsa.
Jika Anda lihat berdasarkan pantauan kami, semakin malam volume kendaraan dari exit tol Colomadu menuju persimpangan Kartasura ini memang semakin padat.
Di mana hingga sore tadi saja jumlah volume kendaraan mencapai 3.000 kendaraan.
Dan jika Anda lihat di sebelah saya ini merupakan juga tol fungsionalis Jogja Solo.
Di mana tol ini juga diperbantukan meskipun baru beroperasi sekitar enam.
Baru beroperasi sampai Yogyakarta atau sekitar 6 km saja.
Namun ini cukup membantu atau menghemat, dapat memangkas waktu sekitar 15 menit.
Dan untuk hingga hari ini, Kamis hingga sore hari ini tercatat jumlah volume kendaraan mencapai 2.500 yang melalui tol fungsionalis Jogja Solo.
Dan jika saya dapat gambarkan memang di sini kepadatan cukup terjadi dan hingga malam hari semakin padat di persimpangan Kartasura. Dan bagi para pemudik
Yang melewati jalur persimpangan Kartasura ini juga ada pos pengamanan Lebaran 2022.
Di mana jalur ini bisa Anda lihat, Taufik dan juga pemirsa, di sini para pemudik bisa beristirahat sejenak.
Dan juga bagi yang membawa anak-anak seperti yang ada di sebelah kiri saya ini bisa beristirahat sejenak.
Dan juga di sini ada beberapa fasilitas, salah satunya adalah pijat refleksi.
Dan untuk mengetahui seperti apa kepadatan yang terjadi di sekitar persimpangan Kartasura.
Khususnya bagi kendaraan yang melewati exit Colomadu, di sini sudah ada AKP Mariadi.
Bapak ini selaku Kepala Pos Pengamanan di Exit Tol Ngasem.
Seperti apa Pak kondisi lalu lintas ini semakin malam sepertinya semakin padat dan juga semakin ramai Pak?
Ya, terima kasih Mbak, kami laporkan kepada khususnya pemudik ya, pada malam hari ini di Simpang.
Ngasem Colomadu ada sedikit peningkatan dibanding yang tadi siang atau tadi pagi.
Ini berkisar dari pagi sudah sekitar 3.500 unit kendaraan yang mengarah dari City Tol ke jalan arteri.
Kemudian jalur ini mengarah ke Kartosuro, kemudian Jogja.
Demikian juga kita laporkan arteri yang dari Kartosuro ke Boyolali.
Demikian Boyolali sebaliknya ke Kartosuro.
Kemudian tol fungsional yang dari GT Tol ini ke Sanggung itu hanya dibuka pada jam 6 pagi sampai dengan jam 5 sore atau jam 17.
Mengingat pada malam hari penerangan sangat-sangat terbatas atau belum ada.
Mengkhawatirkan jadi hal-hal yang tidak diinginkan sehingga ditutup.
Kemudian.
Kita laporkan juga yang masuk ke tol fungsional dari pagi sampai tadi ditutup sekitar 2.500-an, Mbak.
Sehingga ada peningkatan dibanding dari kemarin.
Nah, puncaknya H-2 ini, Mbak, puncaknya arus lalu lintas ini dari GT Tol Ngasem Colomadu keluar ke arteri ini.
Maka kita prioritaskan pengamanan yang ada di sini.
Titiknya ada di Simpang 3 Ngasem, Mbak.
Sana kita beri personil sekitar 4 orang untuk menarik yang dari jalan Simpang 4 Ngasem, mohon maaf, Colomadu ini.
Ya, sehingga memperlancar.
Kita tunggu sampai selesai.
Mungkin kalau nanti sampai tengah malam ya harus kita jalankan.
Kita beri prioritas pengamanan demi lancarnya kegiatan ini.
Nah, kemudian Mbak di sini juga ya.
Di sini juga kita adakan.
Memberikan pelayanan bagi pemudik.
Karena jalan jauh dari Cengkareng sampai di sini.
Kita siapkan alat untuk refleksi.
Terima kasih banyak Pak Mariadi.
Dan semoga ini bisa membantu juga para pemudik ya Pak ya.
Ya, Taufik dan juga pemirsa, di sini juga bisa dilihat masih ada pemudik.
Yang masih beristirahat.
Saya akan tanya sedikit saja.
Halo, dengan Bapak siapa, Pak?
Pak Ardi dari mana?
Pak, ini cukup membantu kah, Pak?
Seperti ini karena bawa anak-anak cukup banyak ya Pak?
Ya, sangat-sangat membantu.
Bagi kami yang pemudik ya.
Apalagi kami ibarat pendatang gitu kan.
Dari perjalanan jauh kami bisa istirahat sejenak.
Bisa memberikan rasa aman, nyaman untuk keluarga.
Terima kasih banyak, Pak.
Ya Taufik, itu meskipun tadi bawa barang banyak dan juga cukup jauh dari Palembang.
Bahkan kemudian juga bawa anak-anak seperti ini dan pos seperti ini juga cukup membantu.
Dan perlu diingatkan kepada para pemudik karena melihat cuaca juga cukup ekstrim.
Tentu saja dihimbau kepada para pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2 maupun kendaraan roda 4.
Harus berekstra hati-hati karena mengingat hujan cukup deras.
Dan di sini juga tadi dikatakan ada fasilitas untuk refleksi.
Dan karena juga kami ini tim CNN juga ikut mudik juga dari Jakarta menuju Solo ini.
Kami juga nanti akan coba.
Ini Taufik seperti apa untuk bisa membantu kami supaya lebih segar kembali.
Dan juga lebih rileks lagi untuk bisa melakukan laporan-laporan selanjutnya.
Ya, kalau tadi kata Pak Mariadi, biar fresh supaya tidak stres begitu ya.
Terima kasih Nova Nayantaka melaporkan langsung dari exit tol Colomadu, Karanganyar, Jawa Tengah.
Dan sebelumnya ada rekan Albi Pratama dari jalur arteri Karawang, Jawa Barat.